Setelah ditolak Komisi Pemilihan Umum Pusat, Partai Islam Damai dan Aman atau IDAMAN yang diketuai Rhoma Irama menempuh jalur hukum.
Ya, mereka melayangkan gugatan ke Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta Timur pada 8 Maret lalu.
Berbagai cara ditempuh partai yang dipelopori Rhoma Irama agar termasuk partai peserta pemilu 2019.
Namun upaya itu kandas di tingkat Bawaslu.
Pada 5 Maret lalu, Badan Pengawas Pemilu menolak gugatan tiga partai yang tidak lolos sebagai peserta pemilu 2019.
Yaitu Partai Idaman, Partai Suara Rakyat Indonesia, dan Partai Rakyat.
Ketiga partai dinyatakan tidak memenuhi syarat administrasi pada tahapan verifikasi.
3 hari kemudian, Partai Idaman menempuh jalur lainnya dengan memasukkan berkas ke PTUN Jakarta Timur.
Objek gugatan ditujukan kepada surat keputusan KPU yang menyatakan Partai Idaman tidak lolos verifikasi.
Sebagai peserta pemilu 2019.
Kami mengajukan gugatan setelah beberapa sidang mediasi dan adjudikasi di Bawaslu. Ketika saudara saksi mengikuti kajian-kajian Gus Miftah ini, apakah saudara saksi pertama yang saudara saksi ketahui?
Juga kita sedang melakukan gugatan ke DKPP tentang pelanggaran etik.
Dan kali ini kita mendaftar ke PTUN untuk
Katakanlah melaporkan pelanggaran administratif, kode etik, dan tentang pelanggaran hukum terhadap pelaksanaan.
Azas pelaksanaan petugas negara yang tidak baik di dalam pemilu ini.
PT UN pun melakukan verifikasi kelengkapan berkas Partai Idaman.
Dalam dua kali pertemuan Majelis Hakim PT UN menggelar sidang pemeriksaan berkas.
Yang tidak menjadi alasan tidak lolosnya partai ini.
Tidak memenuhi syarat itu kan ada beberapa kategori.
Dua misalkan karena dia PNS, TNI, Polri, 345 dan seterusnya.
Tapi TMS angka 7 itu tidak memenuhi syarat angka 7 lebih karena KTP-nya buram.
Kemudian namanya salah, Ramdansyah misalnya dengan H.
Atau kemudian dengan menyebutkan tanggal lahir dengan slash atau dengan minus.
Itu diganti dengan minus.
Artinya itu kan bisa dilakukan oleh siapa saja.
Maksud saya dari pengurus cabang yang mengupload.
Dicoret begitu saja oleh KPU.
Seharusnya yang namanya verifikasi itu adalah penelitian tentang kebenaran dan keabsahan.
Diperiksa dulu dokumen KTP dengan katakanlah dengan kartunya.
Kalau memang tidak jelas atau buram itu kemudian bisa diverifikasi.
Pada tanggal 19 Maret 2019, setelah dinyatakan berkas terpenuhi.
PT UN Jakarta Timur menggelar sidang perdananya dengan agenda pembacaan gugatan oleh penggugat, yaitu Partai Idaman.
Dan terkait partai idaman yang menggugat KPU, langsung saja kita ke laporan langsung dari gedung PT UN Jakarta.
Sudah ada rekan kami Arman Helmi di sana.
Selamat pagi Arman, jadi apa saja materi gugatan Partai Idaman di PTUN?
Ya, selamat pagi Dhania dan juga Anissa.
Setelah kemarin sempat gagal melalui tahap ajudifikasi atau penyelesaian perkara atau konflik melalui pihak ketiga antara KPU dan juga Partai Idaman.
Saat ini atau hari ini Partai Idaman.
Menjalani persidangan perdana di Pengadilan Tata Usaha Negara untuk meminta KPU menganulir atau mencabut keputusannya menggagalkan Partai Idaman untuk ikut dalam partai pemilu atau peserta pemilu 2019.
Untuk mengetahui lebih lanjut seperti apakah materi gugatan dalam persidangan nanti, bersama saya saat ini sudah ada Sekjen Partai Idaman, yaitu Bang Ramdansyah.
Bang Ramdansyah, ini kan sudah mau mulai persidangannya. Sebenarnya berbicara soal materi gugatan.
Seperti apa yang sudah dipersiapkan oleh Partai Idaman?
Pertama, materi gugatan di Pengadilan Tata Usaha.
Negara itu kan berdasarkan perintah dari atau payung hukum dari Undang-Undang Pemilu atau Peraturan Mahkamah Agung Nomor 5 Tahun 2017 bahwa 5 hari setelah pembacaan putusan kami dapat melakukan banding ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Artinya yang kami siapkan adalah perangkat apakah surat keputusan pejabatun dalam hal ini SK KPU nomor 58 sebagai katun atau keputusan tata usaha negara.
Itu melanggar dua ketentuan. Pertama, melanggar ketentuan peraturan perundang-undangan, dan kedua, melanggar asas-asas umum pemerintahan yang baik.
Dua hal ini yang kami jadikan materi gugatan dan kemudian dengan beberapa alat bukti yang kami persiapkan seperti yang ada di belakang ini.
Jadi gugatannya sudah kami ajukan, sudah diterima dan hari ini sidang pertama.
Dan juga dihadiri hari ini ada semangat dari Ketua Umum MPR Pak Zulkifli.
Selaku Ketua Umum Partai Amanah Nasional hadir di sidang hari ini.
Partai Idaman juga mempersiapkan materi gugatan terkait dengan selain keputusan daripada KPU juga masalah SIPOL atau sistem informasi parpol.
Dari pengamatan Partai Idaman, ada apa dengan sipol yang diberlakukan oleh KPU?
Pertama, sipol terkait dengan normanya sendiri.
Dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu, Undang-Undang Pemilu, tidak pernah disebutkan kata secara letterlek itu.
Sistem informasi partai politik.
Sistem informasi manajemen ini ada dua di Undang-Undang Pemilu.
Hanya Situng dan Sisdalih.
Sistem data pemilih atau DPT, dan yang kedua adalah situng.
Tetapi kemudian dalam peraturan KPU nomor 11 tahun 2017 tentang verifikasi, KPU memunculkan yang namanya sipol.
Sehingga kemudian kewajiban menginput sipol ternyata tidak di backup dengan yang namanya persiapan.
Ketika kami di awal sosialisasi.
Tentang sipol, suruh input, masukin data, itu nggak ada masalah.
Tetapi ketika tanggal 3 Oktober sampai 16 Oktober selama masa pendaftaran.
Ketika memasukkan data ke Sipol, perangkatnya sering kali mati.
Bahkan pernah lebih dari 10 kali mati.
Kemudian ketika upload data misalnya dari Bima.
Kita upload 57 atau kemudian 57 data.
Itu harus makan waktu sampai 20 menit.
Bagaimana kemudian harus meng-input sampai 210 ribu kartu anggota.
Tentu saja makan waktu.
Tidak mungkin selama 2 minggu.
Untuk itu kami menyatakan bahwa sipol ini tidak bisa kemudian dipergunakan.
Putusan Bawaslu pun menyatakan itu.
Tetapi kemudian KPU tetap menggunakan yang namanya sipol.
Sehingga data yang kami input itu kemudian tetap berantakan.
Partai Idaman juga merasa seperti ada pilih kasih seperti itu, Bang Ramdan.
Karena memang KPU juga tetap meloloskan beberapa partai yang katanya juga berkasnya tidak lolos seperti itu.
Nah, ini bagaimana, Bang Ramdan?
Sidang mediasi.
Dalam sidang mediasi kami dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Sehingga kami harus kemudian lanjut.
Tentu saja kalau KPU yakin bahwa partai yang lain pun yang hari ini dinyatakan lolos tidak memenuhi syarat.
Nggak perlu yang namanya kemudian mediasi menyetujui bahwa ini harus lolos, wajib lolos.
Tidak bisa seperti itu.
Kalau KPU yakin tidak lolos, sama seperti kami.
Silahkan banding di PT UN.
Nah, ini terjadi pada dua partai yang saat itu dinyatakan tidak lolos.
Sehingga kemudian.
Di mediasi dinyatakan lolos.
Kemudian sampai hari ini dia berlanjut menjadi peserta pemilu.
Itu yang pertama.
Yang kedua terkait data sipol yang diinput oleh partai-partai ini.
Ternyata kami temukan dan kami jadikan bukti di Bawaslu saat itu.
Betul, judulnya ada di sana.
Tetapi isinya itu tidak ada sama sekali.
Atau blank dokumen.
Atau kemudian data satu wilayah.
Dari wilayah yang lain.
Misalkan dari Kendari.
Datanya itu dari.
Nah, ini menurut saya data bodong disebutnya.
Dan ini terjadi.
Kami buktikan waktu di Bawaslu saat itu.
Dan ini ternyata.
Sipol tetap tidak bisa kemudian menganulir data-data bodong seperti ini.
Apakah Bawaslu mengetahui apa soal data-data bodong?
Dan apa tanggapan Bawaslu pada saat mediasi waktu itu?
Pertama, kami sudah melaporkan dalam pelanggaran administrasi.
Putusannya waktu itu kami dimenangkan.
Tetapi terkait dengan laporan data bodong.
Tidak pernah menjadi konsideran bagi KPU.
Bagi Bawaslu saat itu.
Kami melaporkan pelanggaran administrasi kembali.
Bahwa data-data yang di-upload dalam sipol KPU.
Kami bandingkan dua partai politik.
Dengan data real yang kami dapatkan di daerah Provinsi Maluku Utara misalkan.
Itu ternyata datanya tidak sesuai.
Satu partai ini konsisten tidak sesuai.
Dibandingkan dengan partai yang A katakanlah.
Ternyata konsisten sesuai semua.
Dengan data pembanding yang kita dapatkan dari kantor PKK misalkan.
Atau kantor undangan dari pihak kecamatan.
Lalu kami sampaikan, tetapi kami kalah dalam bukan sengketa, pelanggaran administrasi.
Dan kemudian itu belum sampai ke persidangan.
Kami meminta kepada Bawaslu saat itu.
Bahwa ini adalah pelanggaran administrasi.
Menggunakan data bodong dalam sebuah sistem informasi partai politik.
Dan itu sudah kami sampaikan.
Kita menunggu Bang Ramdan hasil persidangan seperti apa.
Mudah-mudahan persidangan perdana ini membawa angin segar seperti itu.
Untuk partai idamannya.
Ya, kalau kita menunggu menurut saya nanti tanggal 10 April.
Putusannya di tanggal 10 April.
Tidak boleh lebih 21 hari.
Karena itu ketentuan undang-undang pemilu.
Dan yang kedua, hari ini hanya pembacaan gugatan saja.
Belum, nanti hari Rabu agendanya pembacaan jawaban dari KPU dan seterusnya.
Terima kasih Bang Ramdan.
iya dan ini adanya juga anissa
Persidangan masih belum mulai sejauh ini.
Karena tadi juga sudah disampaikan oleh Sekjen Partai Idaman.
Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Juga Ketua Umum Partai Idaman Rhoma Irama.
Sudah berada di dalam ruangan persidangan.
Dan juga kami mendapatkan informasi bahwa Partai Idaman sendiri.
Optimis mereka akan mengajukan petitum.
Atau permintaan dari penggugat.
Kepada majelis hakim supaya dikabulkan.
Ini bisa terlaksana seperti itu.
Kita akan lihat sejauh mana hasil ataupun juga persidangan nanti.
Kita akan tunggu dan kita akan terus laporkan untuk teman-teman.
Dhaniar dan Anissa.
Baik, terima kasih Arman Helmi.
Atas laporan langsung Anda dari Gedung PT UN Jakarta.